Jangan kenceng kenceng seperti itu, nanti Rena bangun.
Lagi pula Mirna kan juga udah minta maaf kan?
Saya nggak mau kejadian kayak gini terulang lagi ya.
Itu es krim di kulkas masih ada nggak?
Masih, Pak Bos.
Udah besok buang.
Ya mungkin dia takut media jadi tahu terus jadi rame.
Ya kalau emang itu keinginan Pak Irfan.
Aku juga gak akan cerita sama siapa-siapa kok, Mas.
Kata Mas Randy, Pak Irfan minta dirahasiain soal Jesse.
Tapi masa iya Mbak Andin gak tahu?
Apalagi Mbak Andin kan keluarganya langsung.
Oh ya Mir, Tante Rosa mana? Kok gak ikut?
Udah tidur kayaknya.
Kita juga gak mau ganggu.
Panik Mbak Mici karena Rena batuk-batuk terus.
Rena ada sama Andin di kamar aku.
Kalau misalkan parah cari IGD yang kosong aja.
Al, udah kamu tenang aja, Al.
Rena udah gak separah tadi kok.
Tadi Rena juga udah aku kasih obat.
Udah gak apa-apa kok dia.
Di kamar.
Gue di situ, langsung aja.
gue kesana sebentar ya
Tumben kamu nanya soal Jessy.
Kamu pernah ketemu sama dia?
belum pernah sih mbak

Belum.

Makanya aku nanya sama Mbak Andin karena aku penasaran aja.
Karena sempat berapa kali meeting.
Pak Irfan tuh sangat membanggakan putrinya.

Yaudah, Mbak.
Nanti kita ngobrol lagi, aku keluar dulu.
Kamu dari mana aja sih, Mas?

Teleponin kau berkali-kali loh.
Tapi lain kali jangan kayak gini dong, Mas.

Malam. Siapa yang kirim ini ke saya?
Saya coba telepon, nomornya nggak diangkat.
Saya sudah di sini.
Kamu yang kirim chat ini ke nomor saya.
Saya senang sekali kamu menghubungi saya.
Jangan sentuh saya.
Salah Ibu Rosa.
Karena Ibu Rosa sudah menyuruh.
Dennis menyelidiki saya.
Hidup saya hancur.
Saya rusak sekarang.
Saya nggak bermaksud seperti itu.
Papa saya akan membalaskan perbuatan Ibu Rosa.
Papa saya gak akan tinggal diam, Bu Rosa.
Bahkan berkali-kali lipat.
Kepada Bu Rosa.
Sampai ibu hancur.
Aku
Aku
Aku
Aku
Astagfirullah.
Aku.
Apa Jessica membenci saya?
Menyalahkan saya karena telah menyuruh Dennis.
Karena saya hidup Jessica hancur.
Makanya keluarga Dennis benci.
Dan ingin balas dendam dengan meneror saya.
Azhar, what should I do?
Al. Makasih banyak ya udah bantu nanganin Rena.
Oh ya Andin, nanti Rena mungkin agak sedikit rewel ya.
Karena kan tenggorokannya masih sakit.
Jadi kamu tolong kasih makan Rena yang gampang dicerna ya.
Kayak bubur gitu.
jangan kasih yang dingin dingin ya
Mas mandi.
Al, kalau butuh bantuan kabarin ya.
Din.

oke aku langsung ambil ya

jangan sampai kenapa kenapa

Tugas kamu tuh nemenin Rena tidur.
Bukan ikutan tidur di kamar.

Iya, Pak Bos.
Saya nyesel banget, Pak Bos.
Tapi dilakuin terus.
Udah keberapa kali nih kamu ngelakuin kesalahan terus, Mirna?
Tolong lakuin tugas kamu dengan baik.
Mas, udah dong, Mas.
Suaranya jangan kenceng-kenceng seperti itu.
Lagi pula Mirna kan juga udah minta maaf kan?
Saya nggak mau kejadian kayak gini terulang lagi ya.
Itu es krim di kulkas masih ada nggak?
Masih, Pak Bos.
Udah besok buang.